Keseriusan pemerintah membenahi lembaga pemasyarakatan dipertanyakan.
Di luar masalah overkapasitas dan kelayakan penjara,
Otoritas berwenang tidak juga berhasil mengikis gurita bisnis narkoba dari dalam penjara.
Saya akan tunjukkan bagaimana gurita bisnis narkoba di dalam penjara.
Kita mulai di tahun 2014, tepatnya 14 April 2014.
Kredibilitas pengelola Rutan Salemba Jakarta ini tercoreng.
Pasca temuan 100 gram sabu dalam dua plastik.
Dan ditemukan pula ada ribuan butir ekstasi, kemudian Happy Five.
Dan lysergic acid diethylamide atau LSD, varian terbaru.
Pemilik narkoba bernilai total 1 miliar rupiah ini.
Tidak lain dan tidak bukan adalah narapidana di Rutan Salemba berinisial JS.
Kemudian sepekan kemudian, temuan yang tidak kalah mengejutkan.
Muncul di salah satu LP utama di Jakarta.
Tepatnya di Lapas Cipinang DKI Jakarta.
Terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Diakini masih mengendalikan bisnis narkoba.
Meski mendekam di dalam Lapas Cipinang, Jakarta.
Posisi Freddy si gembong narkoba ini dikuatkan dengan penangkapan.
Ada 5 pengedar sabu yang kemudian menguasai 10 kg sabu-sabu.
Dan ini kelimanya diketahui sebagai anggota jaringan Freddy Budiman.
Dan saat penggerebekan ini.
Juga ditemukan pabrik sabu di kawasan Jakarta Utara.
Lalu 6 bulan pasca heboh narkoba di LP Jakarta.
Yang kemudian memicu keprihatinan.
Abun terpidana mati kasus narkoba yang dibina di rutan kelas 2A itu.
Diketahui menyimpan 5 kg sabu.
Dan lebih dari 12.400 butir ekstasi.
Kemudian tidak cuma di Pulau Jawa.
Lembaga pemasyarakatan di luar Jawa juga tidak luput dari jerat gurita bisnis narkoba.
Ini giliran Lapas kelas 2B Lubuk Pakam, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Yang kemudian menjadi bahan berita.
Terpidana kasus narkoba Togi alias Tony terbukti memiliki 25 kg sabu.
Dan pasca pengungkapan itu hingga awal April 2016.
Polisi juga mengamankan 21 tersangka anggota jaringan Togi.